Masih soal solidaritas, bagaimana jika Anda ditantang untuk mendaki gunung melewati lembah?
Bahkan ditantang melewati lumpur setinggi lutut orang dewasa.
Nah, melewati medan latihan rawa, melawan lumpur dan pasang air laut.
Menjadi kisah tersendiri bagi para peserta pendidikan dasar yang diselenggarakan oleh Wanadri.
Informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Today.
Dan saya Rian Hasri.
Kami berdua pamit undur diri.
Terima kasih sudah menyaksikan.
Selamat beraktivitas dan sampai jumpa. Ada berbagai bentuk dari pendidikan karakter, salah satunya dengan memilih media alam terbuka sebagai media pembelajaran, seperti yang dilakukan oleh organisasi.
Lumpur untuk melakukan pergerakan dari satu titik ke titik lainnya. Total jarak yang ditempuh mencapai 16 km yang dilalui selama 2 hari dengan berbagai materi latihan seperti navigasi.
Hingga penyeberangan basah. Bukan hal yang mudah melangkahkan kaki di tengah ganasnya lumpur, mendorong diri terus bergerak untuk melawan rasa malas adalah kunci. Teriakan demi teriakan disuarakan untuk menyemangati diri.
Kegiatan ini merupakan salah satu latihan yang diberikan oleh Perhimpunan Wanadri.
Dalam pendidikan dasar dalam rangka merekrut anggota baru.
Perhimpunan ini bergerak di bidang penjelajahan, lingkungan, dan kemanusiaan.
Kalau di Medan Rawa Laut sebenarnya.
Yang dilaksanakan oleh siswa itu ada beberapa teknik pergerakan.
Dari mulai navigasi man to man.
Kemudian ada penyeberangan basah menggunakan pelampung ponco.
Serta penyeberangan basah menggunakan tali.
Serta di akhir ada medan padang rawa.
Itu gimana caranya mereka bergerak di padang rawa.
Seperti apa tekniknya.
Kemudian di sana sebenarnya ketabahan siswa paling diuji di Kandang Rawa.
Itu sebetulnya untuk masalah logika ya.
sebetulnya balik lagi ke tadi mas perihal
Penempur rimba ini.
Jadi petempur rimba ini tidak terhalang oleh medan.
Dia medan latihannya itu dimulai dari 0 mdpl.
Sesuai dengan medan khusus tropis di Indonesia.
Sampai ke ketinggian tertentu seperti itu.
Medan rawa laut merupakan satu dari bermacam jenis medan latihan lain.
Seperti olahraga arus deras dan tebing terjal.
Long march atau perjalanan panjang, hingga gunung hutan.
Pendidikan karakter ini dilaksanakan kurang lebih selama 1 bulan penuh.
Dea Yujian, Fikri Adin, Subang, Jawa Barat.
Adri. Wan Adri.